Pak Idan, gimana Pak, masih meriang badannya?
Badan saya makin meriang, Bu Dokter.
Ya udah kalau gitu saya periksa ya, Pak.
Pak Idan ngapain?
Kan mau disuntik, Bu Dokter.
Kan belum diperiksa.
Kan saya yang sakit, Bu Dokter.
Kalau hari Sabtu gimana kira-kira?
Ya udah kalau gitu ntar hari Sabtu.
Aku ajak orangnya ketemu sama kamu ya.
Yaudah oke, makasih banget ya.
Kalau gitu berarti nanti hari Sabtu saya tinggal ajak Kang Koswara ketemu orang.
Asobri butuh 1 tahun untuk nabung.
Kalau uangnya udah banyak.
Pasti Asobri ngelamar dede cantik.
tapi baru abis itu
Yakin hubungan kita semakin lama semakin baik.

Ada orang misterius.
Bagi-bagi motor baru gratis.
Hehehe.
Di dunia ini.
Mana ada yang gratis?
Apalagi sekarang sudah akhir zaman.

Akan kasih sayang orang tua kepada anaknya.
Kasih sayang anaknya kepada orang tua.
Saya.
Itu ada hitung hitungannya.
Dunia sudah terbalik.
Terus ini saya.
terus ini saya
Waktunya zuhur.
Saya mau memperbaiki wudhu dulu.

Kusoy dia ke rumah temennya.
Oh ya.
Sumbangan dari EM.
Nanti kamu ingatkan ya.
Itu teman saya aku sekolah dulu yang sekarang udah kerja di bank.
Terus kata dia, nanti dia mau temuin Kang Koswara sama atasannya.
Apa Bang mau kerjasama dengan Kang Koswara?
Ya harusnya sih mau ya, karena kan itu juga dapat keuntungan.
Pak Idan, Bu Dokter. Aduh.
Pak Idan, gimana Pak, masih meriang badannya?
Badan saya makin meriang, Bu Dokter. Aduh.
Ya udah kalau gitu saya periksa ya, Pak.
Kan mau disuntik, Bu Dokter.
Kan belum diperiksa.
Kan saya yang sakit, Bu Dokter.
Kan saya dokternya, Pak.
Oh gitu ya, Bu.
Jadi Pak Idan itu harus diperiksa dulu.
Saya periksa sekarang ya.
Sus, tolong ambilin termometer.
Ya, badannya boleh dibalikin.
Iya, sebentar ya, Pak, ya.
Ya, pelan-pelan. Aduh.
Ih, nggak ngebayang ya kalau sampai si Dadang tuh beli mobil.
Bisa-bisa digantung kali itu mobil di kubah musola.
Gimana caranya, Mam?
Ya mana Mama tahu, kamu tanya aja sama si Dadang.
Kok ketawa sih, Tut?
Itu mah bukan lucu, Tut.
Nyebelin tau gak?
Tapi suhu badannya Pak Ida normal.
Tapi saya ngerasa badan saya teh panas, Bu Dokter.
Kepala saya berat.
Terus saya menggigil terus.
Saya meriang, Bu.
Apa saya perlu dirawat di Jakarta, Bu?
Ya kalau sebenarnya sih buat masalah dirawat di Jakarta bisa aja kalau Pak Idannya mau.
Tapi maaf, Pak.
Saya nggak bisa kasih surat rujukan.
Soalnya dari pemeriksaan tadi semua hasilnya itu normal.
Saya juga nggak bisa kasih Pak Idan obat.
Lebih baik sekarang Pak Idan istirahat aja dulu ya di rumah.
Saya sudah istirahat dari kemarin, Bu Dokter.
Saya teh mungkin sakitnya karena kebanyakan istirahat ya, Bu Dokter.
Begini aja, Pak.
Lebih baik sekarang Pak Idan pulang dulu ke rumah.
Nanti agak sorean saya cek lagi perkembangan badannya Pak Idan ya.
Saya permisi ya, Bu Dokter. Aduh, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
kasus baru lagi bu dokter
Kok Kang Kusoy turun juga?
Jangan-jangan dia ngikutin cucu.
Kang, Kang, Teh, tolong digeser ya, rapat-rapat.
Tuh kan, dia ngikutin.
Ya Allah, lindungi hamba ya Allah.
Ngapain Kang Kusoy ngikutin cucu?